Dirapihin, Pak Haji. Iya. Lu mau nambah kolak lagi? Kagak. Saya cuma dua doang, Pak Haji. Yang satu buat emak, yang
Satu buat bapak. Iya, gue mau tutup. Kenapa? Iya, gue mau buka puasa di masjid. Gue mau dengerin ceramahnya.
Si Murad. Penasaran ya? Iya. Ibu jadi ikutan bazarnya? Iki kolaknya tak bagi tiga ya, Pak.
Supaya Bapak bisa ikutan makan. Ibu sudah telepon temennya Ibu belum? Jadi? Loh, terus? Ya udah. Ibu jadi ikutan.
Nah, gitu atuh Ji. Ayo dah, tak keburu bedog lagi. Mau ke mana lu? Rat, masjidnya di
Sono ngapa lu ke sono? Let's go. Nah, Bu, Bapak ada ide. Gimana kalau Ibu ikutan belajarnya patungan?
Sama teman ibu supaya modalnya nggak terlalu besar. Nah, terus ibu ngejualin kue mertuanya.
Ojak aja, kuenya Mai. Nah, jadi Ibu nggak repot-repot bikin kue. Hehehe. Yang benar, Pak. Ya bener lah. Kalau Ibu beneran mau ikutan.
Monggo. Aduh, Bapak ki apik tenan. Baik banget, gemes. Gemes akeh, Pak. Aduh, sakit, Bu. Gemes. Apik ya Bapak iki. Baik banget.
Gak balik, malu ntar nungguin kolaknya tuh.
sampai jumpa di video selanjutnya
Dia gak ganggu gua lagi ceramah kultum. Iya. Lu mau ngasih kultum? Iya dong. Bisa? Bisa dong. Makanya.
Datang atuh, Ji. Iya. Ji. Tis, lo buka.
Bapak saya belum bilang apa-apa.
Emang apa? Emang apa? Ntar dia datang baru tahu rasa.
Bener juga lo, Im. Ulu ulu babe memang kenapa gitu? Padahal mah nggak apa.
Lebih banyak orang.
Lebih bagus. Dih, lebih banyak orang, gue makin gugup. Ya, Mas. Sama-sama. Si Indro ke mana ya, Det? Kagak tahu. Biasanya udah nongol. Jangan-jangan.
Jumba. Bukan Jumba yang itu. Emang ada Jumba yang lain? Ada. Zumba, Zumba. Apaan Jumba-Jumba, Det?
Lumba-lumba, Dedi. Oh iya, Mbak. Saya
Bisa, Mbak. Kata suami saya boleh, asal.
Patungan, Mbak. Hah? Beneran itu, Mbak? Oh, yowes, ya sudah kalau begitu, Mbak. Terima

Memangnya kenapa, Beh? Berarti yang hadir masih sepi. Bener juga loh. Iya, makanya. Pak. Pak Haji.
Kirain nggak jadi datang. Silakan masuk, udah ditunggu.

Puasa ya. Enak aja, Ale puasa. Kamu puasanya setengah hari doang.

Mau ketemu Bagas dulu.
Apaan sih, Rod?
Kok udah dirapihin, Pak Haji?
Saya cuma dua doang, Pak Haji.
Yang satu buat emak, yang satu buat bapak.
Gue mau dengerin ceramahnya si Murad.
Ibu jadi ikutan bazarnya?
Iki kolaknya tak bagi tiga ya, Pak.
Ibu sudah telepon temennya ibu belum?
Ibu jadi ikutan bazar?
Kata Bu Asti, standnya itu udah penuh.
Jangan dulu diminum, Din.
Gua udah tahu.
jangan dulu diminum din
gua udah tahu
Udin lagi sibuknya.
Parkiran rame.
Jak, Haji Murad bisa ceramah nggak?
Bisa. Tadi udah beli buku kultum.
Pur, Jak, untung bukan bapak saya yang ceramah.
Kalau bapak saya mah udah pasti nggak bisa.
Tis, bukannya dia suka nyeramain lu?
Itu mah nyeramain ke anaknya.
Man, kalau kata orang dulu, kalau kita bohong, bakal kena api panas di neraka.
Apanya yang kena api, Det?
Di sini gua juga sibuk.
Terus, terus, terus.
Motor parkir di sini.
Ngapain sih? Terus-terus, saya kan nggak bawa motor.
Bang, cendol dua, Bang.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.